Sama aku. Justru aku yang berterima kasih sama ibu. Karena ibu sudah ngebantu aku untuk menjaga.
Retno dan calon bayiku. Pokoknya aku harus cari cara biar ibu tua itu cepat pergi dari rumah ini.
Ya sudah kalau begitu, Bu, aku pengen bersih-bersih dulu.
Kalian berdua ngapain sih ke sini? Tadi kita ke rumah lama ibu, Mbak. Tapi
Ibu nggak ada di sana.
Ya jelas nggak ada lah, Ibu kan di sini. Tuh. Ya Allah.
Aduh, udah deh ya. Kalian tuh nggak usah drama kayak gini, lebay tau nggak?
Nilam udah tenang.
Mila udah nemuin ibu sekarang.
Nak Guntur yang minta ibu tinggal di sini, nak.
Eh, Nilam, mendingan kamu pulang bawa ibu satu ini, ya. Jangan di sini deh. Aku tuh lagi hamil.
Nggak mau capek. Emak-emak satu ini tuh ngerepotin tau gak?
Masya Allah, Mbak.
Begitulah ibu di sini. Ya Allah. Penyesalan.
Kenapa sih Mbak Retno tuh jahat banget sama ibu?
Seharusnya tetap sayang sama ibu. Gak apa-apalah. Ibu maklum. Mungkin itu bawaan bayi. Kakak kamu kan sekarang lagi hamil. Biasanya orang hamil itu suka aneh-aneh kan?
Bu, hidup kita berdua memang pas-pasan, Bu. Tapi kalau Ibu mau, Ibu bisa ikut dengan kita.
Buat gue.
Ibu bukan gak mau.
Ibu pengen hidup sama kalian.
Keadaan kalian kan juga susah.
Bisa aku bantu Ibu. Bisa. Udah nggak apa-apa lah. Ibu di sini aja.
Aku yakin kakak kamu bisa berubah, bisa sadar.
Sekalian ibu juga jaga cucu ibu nanti. وأشغل الظالمين بالظالمين.
Ya Allah, Nak.
Ibu coba tebak.
Aku bawa apa untuk ibu?
Ya Allah, Nak.

Nggak usah kasih-kasih ibu terus.
Sekarang ini kamu kan harus lebih memperhatikan Retno.
Usia kehamilan dia sudah nginjak 8 bulan.
Sebentar lagi lahiran.
Ibu pokoknya kalau urusan itu nggak usah khawatir.
Urusan Retno dan calon bayi aku semuanya sudah beres.
Ibu terima ya.
Pokoknya aku mau ibu harus terus pakai cincin itu.
Kalau ibu lepas, aku pasti bakal tersinggung nih.
Kesabaran aku udah habis nih ya.
Gak tahu harus berucap apa lagi.
Terima kasih banyak.
Ibu nggak perlu berterima kasih sama aku.
Justru aku yang berterima kasih sama ibu.
Karena ibu sudah ngebantu aku untuk menjaga Retno dan calon bayiku.
Pokoknya aku harus cari cara biar ibu tua itu cepat pergi dari rumah ini.
Ya sudah kalau begitu, Bu.
Aku pengen bersih-bersih dulu.
Masa kamu perginya 3 hari sih?

Ada apa-apa gimana?
Ya, kan ada ibu.
Ibu kan bakalan siaga untuk kamu.

Ibu akan jaga kamu dan membantu semua keperluan kamu.
Tapi kan ibu udah tua, Mas.
Mana bisa sih diandelin.
Ya, aku pamit dulu ya.
Nanti kalau emang ada tanda-tanda Retno melahirkan.
Nanti dia bakal ngurusin semuanya.

Gak usah khawatir.
Ibu akan jaga anak ibu.

Terima kasih, Bu.
Pokoknya.
Pergi, cepat, cepat.
Apa?
Kenapa kamu kasar sama ibu?
Tolong jangan usir ibu.
Hei Bu, aku tuh udah muak sama ibu ya.
Mendingan Ibu pergi dari sini deh. Cepat pergi.
Astagfirullahalazim. Ya Allah.
Retno, ibu yang melahirkan kamu, Nak.
Ibu yang selalu mendoakan kamu.
Supaya kamu jadi orang sukses.
Kamu gak boleh begini sama ibu.
Dengerin ya.
Aku bisa sukses dan kaya kayak begini itu karena usaha aku sendiri.
Jadi bukan karena doa kamu ya?
Tuhan juga nggak akan ngabulin doa ke orang tua kayak kamu gini.
Bener-bener anak durhaka ya.
Keterlaluan banget sih Bu Retno.
Sama orang tua sendiri kayak gitu.
Biar Pak Lurah tuh tahu kelakuan istrinya kayak begitu sama orang tuanya.
yaudah aku mau laporin dulu sebentar ya
Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah.
Bu, ada apa sih, Bu?
Itu istri Pak Lurah di rumah.
Dia.
Ya Allah, ini pasti istri saya mau lahiran nih.
Jangan lupa diri.
Kamu itu lagi mengandung anak kamu.
Terus kenapa kalau aku lagi hamil?
Kamu mau sumpahin aku macam-macam? Iya.
Mau cepat mati gitu?
Ibu gak mau pergi dari sini, Nak.
Karena suami kamu sudah amanat ke ibu.
Agar ibu menjaga kamu dan anak kamu.
Kok lancang sih ya?
Sekarang pergi deh.
Pergi dari sini.
Bu, aku bilang pergi dari sini dan jangan nginjak rumah ini lagi.
Ayo Bu, bangun Bu.
Mas, kamu kok udah pulang sih?
Iya, aku udah pulang.
Rapat aku ditunda.
Karena besok aku mesti harus ke kantor pemerintahan.
Bu, ibu nggak apa-apa kan?
Ibu mau ke mana?
Aku yang sengaja ngusir ibu.
Beliau ini bukan lukamu sendiri, Retno.
Ya terus kenapa?
Harusnya kamu tuh belain aku.
Aku tuh lagi hamil anak kamu.
Kamu malah belain ibu tua kayak begini.
Aku gak mau kamu durhaka sama ibu kandung kamu sendiri.
Sekarang Mas pilih ya.
Kamu mau pilih istrimu atau ibu tua ini?
Aku akan pergi sekarang juga dari rumah ini.
Kamu gak akan pernah ketemu anak kamu dan istri kamu lagi.
Biar ibu yang mengalah.
Ibu yang akan pergi dari sini.
Atau kembali ke rumah lama.
Cepet pergi deh.
Biar gak usah ngerepotin.
Sudah, Nak. Sudah.
Ibu permisi dulu ya.
Hah, ibu tua.
Kalau udah pergi dari rumah ini nggak usah balik lagi ya.
Bahkan kalau aku udah mati duluan, ibu nggak perlu repot-repot datang ke kuburan aku.
Ingat ya, Bu.
Ibu tidak akan pernah lagi menginjakan kaki ibu ke sini.
Jadi begitulah ceritanya, Pak Ustadz.
Tapi Pak Guntur.
Al-jannatu tahta aqdamil ummahat.
Surga itu ada di bawah telapak kaki ibu.
Seperti apa pun ibu, kita tetap wajib memuliakan.
Kita tetap wajib menghormati.
Bahkan seandainya kita memiliki emas sebesar gunung Uhud.
Lalu kita berikan kepada ibu kita dan kita berkata,
Ma, ini emas semuanya buat Mama.
Untuk ngeganti setetes air susu yang pernah kutelan dan membasahi kerongkonganku.
Demi Allah, itu emas tidak bisa mengganti semua kebaikan ibu.
Bahkan hanya sekedar setetes air susu itu tidak terganti dengan harta yang kita miliki seluruhnya.
Tapi sekarang kita harus bagaimana, Pak Ustadz?
Nggak ada pilihan lain Pak Guntur. Kita mohon saja kepada Allah.
Kita berserah kepada Allah.
Kita benar-benar tak berdaya.
Allah menerima dan dosa daripada almarhumah diampuni dan diringankanlah hisabnya.
Keluarga, mohon kesediaannya untuk mengaminkan doa kita.
Allahumma inna nas'aluka ghufranaka ya Allah ya arhamar rahimin.